Saya akan membangun image Bang Edi.
Yang berpihak pada rakyat, khususnya anak muda.
Bisa kamu jelaskan caranya bagaimana?
Kata Bubun, dulu dia minta bantuan sama si Bang Edi.
Buat ngelawan Kang Darman.
Dengan kompensasi si Bang Edi.
Punya hak atas uang dari terminal yang Bubun kelola.
Anak buah kamu yang jadi tukang parkir.
Semua tetap harus kerja.
Rijal takut dia lihat sendiri.
Didu dihajar Bubun.
Didu itu siapa?
Anak buah saya yang di bagian personalia.
Tanggung jawab kamu supaya mereka nggak takut.
Saya juga butuh orang untuk memancing Bubun keluar lagi.
Menyediakan diri untuk dihabisi.
Yang menagih uang keamanan ke pedagang kaki lima.
Masih kalian yang turun langsung?
Cari orang lain.
kita ngobrol di dalem
Ici. Saya Edo, Mak. Duduk. Kamu punya kenalan duda single nggak? Duda single? Iya. Single artinya sendiri, bukan?
Iya, kayak orang main badminton. Kalau nggak ada pasangan, itu disebut single. Yang namanya duda.
Juga kan nggak punya pasangan, nggak punya istri. Kalau nggak punya istri, tapi punya cem-ceman, itu.
Bukan single, tapi disebutnya double. Emak mau apa nanya duda single? Si Neng mau nikah. Esi kan mendampingi.
Sapira sama Emus. Masa emak sendirian? Kang, kata Kang Cecep bikin kopi 3. Kalau kamu
Yang bikin gak bisa. Bisa. Saya barusan cuma nyampein pesan Kang Cecep. Sukanta, kamu.
Nolak disuruh Kang Cecep? Enggak. Barusan kenapa nyuruh Irin? Saya nggak nyuruh, cuma nanya. Kalau kamu
Yang bikin gak bisa. Terus dijawab sama Irin, bisa. Ya udah, saya cuma mau tahu itu aja.
Esi, Mo, Safira dan.
Semua orang lain nggak boleh ada yang tahu soal ini. Kenapa, Mak? Emak mau bikin surprise. Surprise? Apa yang
Rusak? Mesin cuci atau TV? Maksudnya? Kalau rusak kan harus disurprise. Itu servis. Surprise itu artinya.
Kejutan. Kamu ngerti nggak, Ici? Saya Edo, Mak. Kita tetap harus ke tempat parkir. Saya takut sama bos.
Bubun? Ada saya sama Yayat. Komandan sama wakil komandan nggak takut? Takut, tapi saya lebih takut sama Bos Edi.
Gimana? Harus ikut. Kayaknya dia takut juga sama seperti saya. Bilang aja, gak usah takut. Kita rame-rame. Iya.
ini selamat siang siang
Ini Feni, asisten saya.
Dari terminal yang Bubun kelola.
Bubun berurusan dengan Kang Darman.
Yang dibayar sama Sylvia.
Buat nyari Bubun.
Bubun berurusan dengan saya.
Saya minta program kamu.
Lengkap dengan anggarannya.
Bang Edi butuh program kita.
Lengkap dengan anggarannya.
Saya juga denger.
Taruh di meja.
Ya kalau di rumah kan di kamar aja.
Keluar cuman kalau haus.
Atau ke kamar mandi.
Terus hari ini kita mau apa?
Saya masih ada urusan lain.
Bang Edi orangnya kelihatan sadis.
Kayak pembunuh berdarah biru.
Berdarah biru, berdarah dingin.
Maksud saya itu.
Kalau butuh uang jangan takut.
Tadi Akang ditelepon Pak Icang dari Garut.
Tanah Haji Mumuh mau dijual.
Akang mau lihat.
Akang mau ke Garut lagi?
Baru juga pulang, udah mau ke Garut lagi.
Nggak akan sampai setahun lebih kayak kemarin.
Paling cuma 2 hari.
Akang berangkat besok.
Akang udah punya uang.
Buat beli tanah.
Kok udah mau lihat tanah yang mau dijual?
Kalau cuma lihat mah kan nggak bayar.
Kalian sudah di tempat parkir.
Saya, Yayat, Didu, sama yang jadi tukang parkir, Rijal.
Bubun belum muncul.
Gak usah takut.
Kalian akan di backing dua orang semacam Bubun.
Mereka dalam perjalanan ke sana.
Kalian gak usah takut.
Kita bakal di backing dua orang semacam bubun.
Kalau saya sih dari awal sebenarnya nggak takut.
Kamu kerja seperti biasa.